Padahal ia sedang hamil besar, mengandung calon raja besar.
Aku tidak bisa membayangkan bagaimana perasaan Kakang Prabu Anom bila ia mengetahui hal ini.
Penanggung jawab keamanan semalam harus bertanggung jawab.
Atau setidaknya dipecat dari jabatannya.
Pantas sih. Kan.
Aku akan kembali untuk membuat perhitungan.
Sesuai janjiku, aku akan kembali.
Seorang pedendam menyelimuti dirinya dengan api.
Dia berharap api itu membakar musuhnya.
Padahal sebelum api itu membakar, tubuhnya sendiri telah habis dilahap oleh api itu.
Tutup mulutmu, Ningrat Kencana.
Aku tidak akan pernah lupa Surakerta.
Seorang pecundang akan tetap jadi pecundang.
Sudah mempermalukan saya. Baiklah. Kalau memang itu keinginan. Urusanmu berarti itu.
Menjadi urusanku juga. Pulasara semua korban, Paman. Tanpa terkecuali. Bedakan tempatnya. Mana pasukan kita, mana pasukan musuh. Hamba laksanakan, Prabu Anum. Benar-benar tidak bisa dipercaya. Bagaimana bisa enam penyusup masuk ke dalam istana? Sedangkan Den Dewi hamil.
Bagaimana semua ini bisa terjadi?